Kepala Staf Kepresidenan Moeldoko menyebut pilihan Presiden terpilih Prabowo Subianto untuk bertemu dengan Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh merupakan pilihan yang baik.
Sebab periode berikutnya Prabowo Subianto memerlukan stabilitas politik.
Kepala Staf Kepresidenan Muldoko menyebut pertemuan Prabowo dan Surya Paloh bisa dilihat sebagai upaya membangun stabilitas politik.
Menurutnya di dalam negara demokrasi, keberadaan oposisi penting, namun stabilitas politik juga hal yang penting.
Pilihan-pilihan cerdas dari masing-masing orang untuk melihatnya.